Viralnya foto dan video 15 anak sekolah dasar yang hendak tawuran membawa senjata tajam di media sosial disesalkan pihak sekolah.
Menurut pihak sekolah, tidak selayaknya aksi tersebut difoto dan disebarluaskan ke media sosial.
Foto-foto yang viral di media sosial menggambarkan 15 siswa SDN 1 Sindang Kasih Purwakarta, Jawa Barat.
Yang tengah ditelanjangi oleh aparat kepolisian dan TNI di Mapolsek Purwakarta Kota.
Selain ditelanjangi, ke-15 anak ini disuruh mengacungkan senjata tajam sebelum kemudian difoto.
Pihak SDN 1 Sindangkasih menyesalkan perlakuan pihak berwajib pada 15 anak didiknya ini.
Terlebih, beberapa foto dan video 15 siswa SD ini sampai viral di media sosial.
Lengkap dengan laporan polisi yang menyebutkan dengan gamblang identitas ke-15 siswa.
Sebetulnya sangat disayangkan ya. Ini kan semuanya anak-anak di bawah umur, apalagi sekitar 11-12 tahun.
Jangan sampai seharusnya disamakan dengan orang-orang yang penjahat besar gitu.
Apalagi sampai di fotonya itu mengacungkan parang senjata tajamnya.
Itu kan seolah-olah mereka itu sebagai seorang kriminal yang.
Sementara pihak kepolisian dari Polsek Purwakarta Kota masih belum mau menanggapi terkait kasus ini.
Peristiwa terjadi pada Jumat 20 April 2018.
Belasan siswa ditangkap polisi ketika hendak melakukan aksi tawuran.
Warga dan polisi berhasil menggagalkan aksi yang diduga akan menyerang siswa dari sekolah lain.
Mereka ditangkap bersama senjata tajam yang dibawa.
Dian Firmansyah, Purwakarta.